Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK segera mengumumkan hasil kajian Dewan Pertimbangan Pegawai.
Terkait kasus internal dugaan pelanggaran kode etik, Direktur Penyidikan KPK Brigjen Pol Aris Budiman.
KPK juga mengaku mendukung penyidik senior KPK Novel Baswedan dalam perkara yang dihadapinya di kepolisian.
Brigjen Pol Aris Budiman diduga melanggar etika setelah hadir dalam rapat Pansus Hak Angket KPK di DPR.
Sedangkan Novel dilaporkan ke Bareskrim Mabes Polri oleh Aris Budiman karena masalah internal.
Belum, jadi nanti harus jalan dulu kan, kita antar pimpinan harus jalan dulu.
Nanti akan diumumkan secara resmi, mungkin 2-3 hari ini akan diumumkan.
Banyak sekali ininya, tebal segini, nanti kalau saya ceritakan panjang, nanti akan dibuat ringkasan oleh Mas Febri.
Kita akan kompers untuk itu nanti. 2, 3.
Ya hitung aja 2-3 hari.
Saya takut salah nanti itu pasal-pasalnya saya nggak hafal.